Pemprov DKI Jakarta menggelar program mudik gratis dengan menyediakan 492 unit bus penumpang dengan total 19.680 kursi dan 31 unit truk barang yang akan mengangkut 930 sepeda motor.
Antusiasme masyarakat sangat tinggi untuk ikut serta dalam program ini.
Terlihat dari data resmi Pemprov DKI Jakarta yang menunjukkan sisa kuota penumpang tinggal sedikit lagi.
Sejumlah masyarakat yang ditemui mengaku terbantu dengan adanya program ini.
Namun sayangnya, ada masyarakat yang sudah kehabisan kuota penumpang. Masuk ya, ya termasuk bersyukur sih, Mbak. Jadi selain mempermudah masyarakat juga ya mengurangi biaya lah jadinya, Mbak. Ya sangat membantu. Ke Semarang. Semarang dapat, Pak? Nggak dapat. Jadi sudah dari kemarin kuota ternyata sudah penuh untuk mudik gratis.
DKI. Saya coba masih menunggu barangkali ada yang nanti yang meng-cancel atau mungkin masih penambahan armada atau seperti apa nanti.
Tapi mungkin juga saya akan cari link yang lain.
Dari 17 rute yang disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta, ada 4 rute paling banyak dipilih.
Di antaranya Malang, Wonogiri, Wonosobo, dan Yogyakarta.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria.
Juga menyebut antusiasme masyarakat sangat luar biasa.
Pemprov berharap program ini berjalan dengan lancar.
Kita berkolaborasi bersama termasuk pihak swasta untuk dapat memberikan bantuan, dukungan bagi pelayanan mudik gratis bagi warga.
Sejauh ini antusiasme masyarakat yang
Ultimasi kan sudah luar biasa ya, banyak sekali ya.
program mudik gratis ini masih akan dibuka hingga dua puluh lima april dua ribu dua puluh satu

Untuk cara dan syarat pendaftaran, masyarakat dapat mengakses website www.mudikgratisdkijakarta.id.
Atau sosial media Pemprov DKI Jakarta dan Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Siti Badriah, Edwin Arman, Jakarta.